Sementara itu, jelang Asian Games Agustus mendatang, tim tinju Indonesia sudah berlatih secara intensif selama 8 bulan.
Pengurus Pusat Persatuan Tinju Amatir Indonesia atau PP Pertina juga telah menambah kesiapan atlet-atletnya dengan melakukan laga uji coba di kejuaraan luar negeri maupun dalam negeri.
Simak wawancara produser lapangan CNN Indonesia Muhammad Rizata dengan Ketua Umum PP Pertina Joni Asadoma berikut ini.
Dalam sejarah tinju di Indonesia, kota Manado, Sulawesi Utara banyak menyumbangkan bibit-bibit tinju yang berhasil membawa nama Indonesia bersinar di pentas kejuaraan tinju nasional maupun internasional.
Bonik Saweho adalah salah satu contoh putra Minahasa yang berhasil mewakili Merah Putih di ajang Olimpiade yang merupakan kompetisi olahraga terbesar di dunia.
Catatan sejarah tersebut menjadi salah satu pertimbangan Johnny Asa.
Doma selaku Ketua Umum PP Pertina untuk menggelar pemusatan latihan nasional cabur tinju di Manado jelang Asian Games Agustus mendatang.
Pak Joni, jelang Asian Games yang kurang dari 50 hari lagi, kita kan nanti sebagai tuan rumah. Sampai sekarang nih apa saja yang sudah disiapkan untuk timnas tinju Indonesia, Pak?
Ya, untuk timnas tinju Indonesia kita ini sudah berlatih lebih kurang 8 bulan sejak Oktober tahun
Nah, pelatihan itu kan mulai dari
Conditioning, kemudian pemantapan fisik, kemudian teknik, taktik, strategi.
Ya, ini kita udah sampai ke teknik taktik dan strategi nih.
Nah, sekarang kita melaksanakan tryout tryout. Ya.
Yang tim merah kita laksanakan tryout di Bangkok sekarang sedang berlangsung.
Dan yang tim putih di Piala Kapolri yang kita laksanakan di Manado itu juga kejuaraan internasional karena diikuti oleh 9 negara.
Nah, persiapan boleh dikatakan sudah cukup.
Kita tinggal itu mematangkan teknik taktik agar betul-betul siap pada saat Asian Games nanti.
Nah, karena itu saya coba ya, coba mengalihkan kiblat kita tidak ke Kuba, tapi ke Eropa Timur.
Nah, pilihannya itu di Ukraina gitu.
Nah, kita harap ya Ukraina ini.
Bisa memberikan nuansa baru, ya, kemudian memberikan semangat baru, dan terutama teknik taktik baru kepada para petinju kita.
Sehingga nanti mereka bisa berbicara, terutama target kita adalah di Asian Games Jakarta nanti.
Berkaca dari tes event Februari kemarin, Pak, Timnas Indonesia memperoleh 2 perak dan 4 perunggu.
Pak. Iya. Apakah itu sudah sesuai dengan goals dari Pertina?
Goal kita itu adalah medali emas.
Satu medali emas.
Jadi kalau kita dapat 10 perak, itu bukan goal kita.
Tapi kalau satu emas itu goal kita.
Karena dalam perolehan medali ya, itu yang dihitung itu nomor satu adalah emasnya.
Jadi satu emas mengalahkan 100 perak, 1000 perunggu. Nah ini.
Baik Pak, makasih atas waktunya.
Ya, kita mohon doa restu dari seluruh masyarakat.
Tim tinju Indonesia akan berlaga di Asian Games yang akan berlangsung di Jakarta pada 18 Agustus sampai 2 September 2018.